Aku tidak akan pernah melupakan dendamku padamu.
Lepaskan aku, lepaskan aku.
Asal kau mau menuruti kemauanku.
Tapi kalau tidak,
Jangan harap kau akan aku lepaskan.
Apa sebenarnya maumu?
Karena dia adalah milik.
Kalau tidak kau lepaskan.
Kau akan aku lemparkan ke dalam tungku itu.
Kau akan menjadi siluman selamanya.
Kau dan Siliwangi.
Tidak akan pernah bersatu kembali selamanya.
Aku tidak akan pernah menyerahkannya padamu.
Aku sangat mencintai Kakanda Siliwangi.
Tidak akan pernah berdebat.
Rupanya kau main-main denganku.
Kau lihat itu, Subanglarang?
Itu yang akan terjadi padamu.
Jika kau tidak menuruti kemauan.
Tidak akan pernah.
Tidak akan pernah aku melepaskannya.
Kau cari mati rupanya.
Aku memang tidak bisa memaksamu.
Mantra Kalacakra ini.
Suatu saat nanti.
Anak keturunanmu akan membukanya.
Aku pasti bisa kembali.
Menjadi seorang manusia.
Akan membalaskan dendamku.

Di mana Surawisesa?
Pasti kamu sudah mencelakainya.
Kalau sampai terjadi sesuatu kepada keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa.
Aku tidak akan pernah mengampunimu, Nimas.
Akan meleburkan tubuhmu.
Dalam satu pukulan.
Silahkan saja, Paman.
Keluarkan jurusmu itu.
Jika memang paman berani.
Tunjukkan ke semua orang.

Agar semuanya tahu.
agar semuanya terbaik
agar semuanya terbaik
Paman Amuk Marugul yang sebenarnya.
Aku tidak akan memukulmu.
Katakan kepadaku.
Di mana kepala

Apakah Paman tidak tahu?
Resi mau membawa Rai Surawisesa.
Ke Padepokan Gunung Ciremai.
Padepokan Gunung Ciremai.
Apa yang terjadi?
Katakan dengan jujur.
Kepadaku, Nimas.
Rai Surawisesa.
Dia sudah lancang masuk.
Ke dalam ruang semedi Ayahanda Prabu.
Dan dia mempelajari jurus Brajamusti.